Nah, mungkin sebagian dari Anda ini memilih untuk rebahan di rumah pada waktu hari Minggu atau weekend nih.
Nah, hari ini saya akan mengajak Anda untuk stay aktif berolahraga di GBK.
Dan mungkin nanti kita akan piknik kali ya di hutan kota GBK.
Nah, terlebih dahulu kita sepedaan dulu yuk.
Ya, bersepeda merupakan salah satu olahraga yang kini digemari masyarakat.
Salah satu spot yang sudah terkenal menjadi tempat favorit untuk berolahraga khususnya bersepeda adalah Gelora Bung Karno atau GBK.
Di akhir pekan, GBK biasanya cukup ramai didatangi warga untuk berolahraga.
Tak hanya bersepeda, namun tempat ini juga ramai digunakan untuk olahraga lain seperti jogging.
Namun kini, Anda tidak dapat bersepeda di dalam stadionnya ya.
Lokasi yang bisa digunakan bersepeda atau olahraga lainnya ada di lingkar luar stadion.
Selain itu, GBK juga menyediakan beragam fasilitas untuk berolahraga, misalnya fasilitas penyewaan sepeda.
Nah, bagi Anda yang ingin berolahraga santai di akhir pekan,
Anda bisa mengunjungi kawasan Gelora Bung Karno mulai pukul 5 pagi hingga

Puas berolahraga, kini saatnya bersantai sejenak.
Saya akan mengajak Anda mengunjungi kawasan hutan Kota GBK.
Ruang terbuka hijau ini kerap dikunjungi warga di akhir pekan untuk sekedar menghilangkan penat.
Setelah direvitalisasi, hutan kota GBK memiliki pemandangan yang sangat cantik.
Lahan seluas 4 hektar yang dulu merupakan lapangan golf ini kini telah ditata.
pembelajaran di gelora bung karno

pembelajaran di gelora bung karno
Pengunjung bisa duduk-duduk sambil melihat pemandangan deretan gedung bertingkat di Jakarta.
Selain taman rumput, di tempat ini juga tersedia area kolam trembesi dengan konsep alas kayu di atasnya.
Bagi yang bosan olahraga di GBK, pengunjung juga bisa berolahraga di sini.
Ada jogging track yang memang khusus dirancang untuk berolahraga.
Nah, tempat ini juga bisa buat piknik.
Bahkan banyak pengunjung yang membawa alas tikar dan makanan sendiri, namun tetap jaga kebersihan ya.

Iya, kita juga pengen piknik sambil makan-makan.
Soalnya lihat di TikTok tempatnya bagus, terus enak juga buat refreshing, kumpul bareng temen.
Iya, sama sih kayak dia juga buat refreshing, biar kumpul-kumpul, biar sambil ngobrol juga kan enak, rindang.
Enak ya cuacanya, suasananya gitu.
Udah gitu adem lagi hari ini, iya.
Biar kenal dunia luar aja, di rumah mulu ya kan.
Nah, tadi kita udah muter-muter GBK, sepedaan, capek nih. Saatnya kita duduk-duduk santai istirahat di hutan kota GBK.
Sembari kita istirahat, kita bisa menikmati suasana sore di sini.
Ini asik banget sih daripada kita cuma di rumah aja kan.
Olahraga sudah, piknik sudah, saatnya mencari makan malam.
Di sekitar kawasan hutan kota GBK ini juga ada food court yang menyediakan beragam jenis makanan.
Mulai dari cemilan seperti roti bakar hingga makanan berat seperti tongseng kambing.
Jadi Anda tak perlu khawatir kelaparan habis olahraga ya.
Untuk harga yang ditawarkan pun cukup terjangkau.

Tadi kita olahraga udah sepedaan, terus piknik.

Nah, terakhir adalah makan malam.
Jadi badan sehat, perut kenyang, hati senang.